Jumat 31 Mei 2019, 5 hari jelang Lebaran, tarif angkutan di Terminal Tipe A Indihiang, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat mulai naik.
Sementara itu, bus eksekutif dan bisnis diberi keleluasaan menaikkan tarif hingga Rp115.000.
Memasuki arus mudik Lebaran, tarif angkutan umum seperti bus dan minibus di Terminal Tipe A Indihiang, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat mulai naik.
Ironisnya masih banyak ditemukan sopir dan kondektur bus kecil yang nakal.
Salah satunya minibus jurusan.
Tasikmalaya Bandung yang biasanya hanya Rp50.000, kini tarifnya naik menjadi Rp75.000.
Meski keberatan, penumpang tidak memiliki pilihan lain demi berlebaran di kampung halaman.
75. Biasanya berapa kalau?
Itu Ibu naik angkutan apa?
Temuan kenaikan tarif sepihak ini dibenarkan pengelola Terminal Tipe A Indihiang.
Kota Tasikmalaya.
Selain terjadi pada angkutan minibus,
Sejumlah bus ekonomi antar kota antar provinsi dan antar kota dalam provinsi juga menaikkan tarif sepihak.
Padahal batas tarif atas dari Kementerian Perhubungan belum ditentukan hingga Jumat ini.
Pihak terminal akan memberikan sanksi tegas terhadap operator dan pengendaranya.
Yang menaikkan tarif tidak sesuai aturan.
Sampai saat ini saya belum menerima aturan resmi.
Dari pusat, tapi mungkin karena sudah kebiasaan.
Dari H-7 itu suka ada kenaikan.
Meskipun aturannya belum turun, tapi.
Untuk bis yang melayani eksekutif bisnis itu diperbolehkan untuk menaikkan tarif sendiri. Tidak.
Aturan kalau untuk selain ekonomi.
Sementara itu, bus akap dan AKDP kategori bisnis dan eksekutif.
Diberikan keleluasaan menaikkan tarif tanpa penentuan tarif batas atas.
Tarif bus akap kategori bisnis alami kenaikan hingga 35%.
Bus Budiman misalnya, memasang tarif hingga Rp115.000.
Dari asalnya Rp85.000 untuk jurusan Jakarta-Tasikmalaya.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.